Presiden Republik Indonesia Joko Widodo Selasa pagi melakukan pertemuan tertutup dengan Kepala Bappenas dan Kepala Badan Otorita atau IKN di Istana Kepresidenan Jakarta.
Kepala Badan Otorita IKN Bambang Susantono menegaskan pembangunan Ibu Kota Negara Nusantara akan lebih masif dilakukan pada 2025.
Hal tersebut disampaikan Kepala Badan Otorita IKN Bambang Susantono setelah menghadiri pertemuan tertutup dengan Presiden dan Kepala Bappenas Selasa pagi.
Menurut Bambang, pada kuartal pertama 2023, proses pembangunan IKN akan jauh lebih terlihat dan lebih masif jika dibandingkan dengan tahun lalu.
Bambang mencontohkan alat-alat dan logistik sudah mulai masuk ke area pembangunan IKN.
Pada kuartal pertama juga akan dilakukan pembukaan lahan dan pembangunan lahan, termasuk juga sejumlah akses jalan di area barat dan timur.
Pasti ada yang di hire.
Kuartal 1 saya kira kita melihat progres dimulainya konstruksi di lapangan yang lebih besar, yang lebih masif ya.
Karena semua kontrak-kontrak konstruksi yang dibuat oleh PU itu semuanya sudah ditandatangan dan kemudian sudah mulai mobilisasi lah di lapangannya.
Teman-teman kalau ngelihat ke lapangan pasti kelihatan banget itu gimana logistik itu mulai dimasuk ke lapangan ya.